Hasil uji klinis tahap ketiga vaksin Sinovac yang dilakukan di Kota Bandung menghasilkan angka efikasi mencapai 65%.
Sementara Lembaga Kesehatan Dunia WHO menetapkan bahwa standar efikasi vaksin COVID-19 di angka 50%.
Angka efikasi merupakan salah satu indikasi untuk menilai khasiat vaksin yang diberikan yang bisa dijadikan estimasi resiko masyarakat terpapar virus COVID-19.
19. Efikasi ini tadi yang dikatakan 65% adalah estimasi penurunan angka kejadian infeksi pada kelompok orang yang mendapat vaksin dibandingkan dengan kelompok yang tidak mendapat vaksin.
Jadi kalau kita dibandingkan dengan orang yang tidak mendapat vaksin, kesempatan kita atau risiko kita untuk terpapar virus akan turun sebanyak 65,3% ya.
Atau 1,3, 1 banding 3 dengan orang-orang yang tidak mendapat vaksin.